Berkarya di tengah keterbatasan, begitulah kata yang bisa menggambarkan Jana Sabrina.
Jenah memang tak dilahirkan sempurna dengan kekurangan pada indera pendengarnya.
Namun kondisi ini tak menyurutkan semangatnya.
Ia menjadi penggerak Gerkatin, Gerakan untuk Kesejahteraan Tunarungu Indonesia, cabang Tangerang sejak 2019 lalu.
Janah menjadi orang yang dikenal keluarganya bernyali besar untuk mencoba hal-hal baru.
Termasuk ketika pandemi corona melanda Indonesia dan mengharuskan setiap orang mengenakan masker.
Kondisi ini menyulitkan kaum tuli saat berkomunikasi.
Karena masker menghalangi mereka untuk membaca gerak bibir.
Jenah kemudian membuat solusinya.
Ia menjahit masker khusus kaum tuli dengan model transparan pada bagian tengahnya.
Masker ini menjadi salah satu produk hasil wirausaha busana muslimnya yang banyak dijual secara online.
Keterampilan menjahit ini tentu tak secara instan ia dapatkan.
Ada sosok kedua orang tua yang mendukungnya mempelajari beragam keahlian.
Lalu saya pikir-pikir, saya sebetulnya belum tertarik sama jahit ah gitu.
Bapak bilang harus, harus gitu.
Coba dong, dicoba ya, terus dijahit.
Lalu sekarang jadi bisa.
Selain almarhum ayah, Medanwati Ibu Jana menjadi sosok yang tegar dan berjasa.
Apalagi dua adik Janah yang lain juga kaum tuli.
Disiplin namun tetap memotivasi menjadi kunci Medanwati menumbuhkan kepercayaan diri pada anak.
Sebetulnya secara manusiawi kan memang kita agak-agak merasa gimana nanti anak-anak ini di depan.
Cuma saya karena punya keyakinan semua apa pun yang terjadi di dunia ini udah kehendak Allah.
Jadi saya pasrahkan aja sama Allah semua.
Mulai dari tadinya nanti kerja gimana, jodohnya gimana gitu kan.
Tapi alhamdulillah.
Karena kita tidak mengedepankan keinginan kita.
Jadi campur tangan Tuhan semua berjalan dengan lancar.
Selain orang tua, Adnan, suami Jana, menjadi pemeran utama yang selalu mendukung dan mendampingi Jana.
Terutama dalam mendidik kedua putrinya, Afni dan Abia.
Ya kalau di rumah seperti biasa tentunya pasti sih kalau kendala komunikasi ke anak-anak mungkin ada lah ya.
Kadang-kadang kan anak sedang main, bercanda gitu.
Tentunya kan Ina kan nggak bisa dengar, jadi bingung ini mainnya ngomong apa, mau apa.
Jadi kadang-kadang di rumah itu merasa sepi gitu.
Ya paling kekurangannya ya saya lengkapi lah gitu.
Jenah punya cita-cita besar untuk menggerakkan komunitas tuli.
Ia ingin teman tuli punya beragam keahlian sebagai modal awal berwirausaha.
Langkah ini memang harus diambil.
Karena masih minimnya lapangan pekerjaan yang menerima orang tuli.
Saya berharap harus buka usaha jahit khusus tuli.
Yang kedua rumah makan, salah lagi, untuk teman-teman tuli.
Semua tuh banyak soalnya tuli-tuli yang nganggur.
Terus banyak perusahaan-perusahaan kerja itu nggak mau terima orang tuli.
Jenah juga berharap akan semakin banyak pihak yang peduli pada komunitas tuli, terutama pemerintah.
Untuk memberi bantuan modal, wadah, dan kesempatan mengembangkan diri.
Karena kaum tuli layak mendapatkan hak yang sama untuk berkarya di masyarakat.
Dengan beragam kreativitas dan talenta mereka.
Putri Demes, Yoga Aris, Tangerang, Banten.